Kota Semarang telah menerapkan aturan pembatasan akses menuju kawasan protokol untuk pencegahan penyebaran virus corona.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi.
Selamat siang, Pak.
Pak, bagaimana Pak evaluasinya sejauh ini terkait dengan penutupan jalan protokol yang sudah berlaku di Semarang?
Ya, kita memulai tadi malam dari jam 6 sore sampai 6 pagi.
Setiap hari kemungkinan selama 2 minggu akan kita terapkan seperti itu.
Harapannya mengurangi mobilitas masyarakat Semarang, terutama pada saat malam hari.
Karena evaluasi kita selama 2 minggu terakhir ini masih cukup banyak warga Semarang yang memakai aktivitas malam harinya di jalur-jalur kota Semarang untuk mereka kemudian mencari makan atau mereka nongkrong.
Nah, ini sebagai kebijakan ini tadi malam mudah-mudahan bisa mengurangi.
Ya Pak, artinya ini mekanismenya seperti apa Pak? Jalan-jalan mana saja yang kemudian ditutup aksesnya?
Dan apa sanksi yang diberikan kepada mereka yang kedapatan melanggar?
Ya, kalau jalurnya pasti ditutup.
Orang nggak akan bisa memasuki jalur protokol tersebut.
Ada 5 ruas jalan, Jalan Pandanaran, Jalan Ahmad Yani, Jalan Pahlawan, Jalan Gajah Mada, dan seputar Simpang 5.
Yang dari jam 6 sore sampai jam 6 pagi akan kita.
Tutup selama 2 minggu ini.
Oke, ada upaya atau rencana tidak, Pak, ini pembatasan jalan ini juga dilakukan pada waktu siang hari?
Ya, ini akan kita lihat paling nggak evaluasi selama satu minggu ini.
Kalau toh nanti di lapangan situasinya memang mengharuskan ditutup 24 jam, ya kita akan lakukan itu.
Tapi kami akan lihat, kami akan minimalkan penutupan sampai 24 jam.
Kita berharap masyarakat Semarang bisa mengikuti.
Imbauan pemerintah untuk melakukan aktivitas hari ini di rumah dulu.
Oke, untuk stay at home ya Pak ya.
Pak, ini kita bicara soal daerah-daerah lain yang ada juga di sekitar Jawa Tengah.
Salah satunya adalah Kota Tegal yang mulai hari ini memberlakukan karantina wilayah.
Nah, kira-kira Pak, apakah kemudian Semarang ini juga arahnya akan menuju ke sana melakukan karantina wilayah?
Ya, saya masih melihat bahwa Kota Semarang ini masih mempunyai sebuah hierarki dengan pemerintah provinsi dan pemerintah pusat.
Di mana di dalam kebijakan-kebijakan yang menyangkut wilayah-wilayah lain, kami harus ikut aturan pemerintah pusat dalam hal ini misalnya lockdown ataupun karantina wilayah.
Sehingga sampai hari ini pun kami masih belum punya sebuah keinginan untuk melakukan karantina wilayah atau melockdown kota kami.
Oke, apabila tidak melakukan hal tersebut, apa kemudian antisipasi yang juga akan dilakukan selain dengan tadi menutup sejumlah jalan protokol ya?
Apalagi kemudian yang disiapkan ini mekanisme atau
Protokolnya untuk memastikan bahwa untuk memutus rantai penyebaran virus corona.
Seperti yang kita tahu kan memang banyak ini juga ya Pak ya, pemudik yang masuk kembali datang ke wilayah Semarang dan mereka berasal dari daerah-daerah yang disebut sebagai zona merah ini Pak.
Ya, untuk warga Semarang saya sudah menyampaikan kepada seluruh jajaran pemerintah untuk melakukan sosialisasi.
Termasuk melibatkan Polrestabes, Kodim, Forkopimda yang lain.
Mereka pakai toa dengan mobil putar-putar seluruh kampung satu untuk memastikan masyarakat tidak ada yang nongkrong di luar.
Yang kedua, menyampaikan seyogianya hari ini kita semua tidak berpikiran mudik untuk memutus mata rantai COVID-19.
Yang kedua, kami juga berkeinginan di dalam waktu ke depan ini ada koordinasi yang baik antar wilayah.
Misalnya, saya sudah sampaikan pada Pak Ganjar, Pak Gubernur Jawa Tengah.
Coba Mas Ganjar komunikasi.
Koordinasilah dengan Gubernur DKI.
Ada berapa orang dari DKI ini yang mau turun ke Jawa Tengah, turun ke Semarang.
Mereka di dalam alat transportasi ini sudah harus mengisi form yang disiapkan oleh pemerintah daerah DKI.
Sehingga begitu mereka turun, misalnya turun ke Semarang, form ini tinggal kita ambil, kita masukkan input data dan kita pantau.
Yang di Semarang ini sebarannya di mana, yang di daerah lain sebarannya di mana.
Karena yang hari ini sedang dilakukan kawan-kawan kepala daerah di Jawa Tengah.
Kita menerima tumpahan arus mudik dari Jakarta.
Kemudian pada saat kita mendata satu persatu, orangnya sudah sebagian hilang, Mbak Mevri.
Karena mereka mungkin nggak sabar kan, mereka hilang sama ya.
Jadi kesulitannya seperti itu.
Alangkah lebih baik hari ini ada sebuah kebijakan dari pemerintah Provinsi DKI terutama untuk bisa memasukkan form-form itu.
Di tiap terminal, stasiun, ataupun bandara di Jakarta ini.
Kalau kita pantau tadi.
Memang Presiden Joko Widodo juga sudah melakukan rapat terbatas ya Pak.
Di mana salah satu poin yang disampaikan adalah.
Ini justru mempersilahkan begitu kepada para kepala daerah untuk menyiapkan langkah tegas untuk mencegah pergerakan masyarakat.
Artinya mencegah mereka-mereka yang mau mudik.
Nah, ini artinya bisa dikategorikan sudah dapat lampu hijau nih dari Presiden.
Apa kemudian rancangan atau rencana yang akan Bapak ajukan atau mungkin tadi sempat dinyatakan akan diusulkan mungkin ke pihak gubernur?
Atau justru oke mengambil langkah di Kota Semarang.
Akan benar-benar menutup akses bagi para pemudik atau seperti apa, Pak?
Kalau menutup akses saya rasa bukan kebijakan pemerintah Kota Semarang.
Bahwa mengusulkan metode untuk memonitor orang orang yang masuk dan keluar Semarang.
Ini hal yang sudah kami lakukan.
Kami sudah berkomunikasi dengan Pak Gubernur sehari yang lalu kemarin untuk menyampaikan ide dan gagasan ini.
Karena memang di lapangan terus terang agak.

Memantau orang-orang yang tiba-tiba masuk di terminal.

Yang jumlahnya puluhan ataupun ratusan.
Baru kita data 1, 2 sampai angka 10.
Yang lainnya sudah nggak sabar, mereka langsung keluar dari terminal. Ya.
Jadi kalau misalnya saya membayangkan kalau kita memakai pesawat ke luar negeri.
Sebelum mendarat itu dikasih form dulu.
Itu akan menjadi sebuah model yang bisa memudahkan kawan-kawan di daerah, terutama di Jawa Tengah.
Tapi tadi barusan Presiden Jokowi sudah memberikan lampu hijau nih Pak.
Sepertinya apakah kemudian.
Diharapkan nanti bisa ada komunikasi ya Pak ya dengan Gubernur Jawa Tengah.
Sudah, kita sudah berkomunikasi.
Nanti kita tunggu hasilnya saja.
Baik, terakhir Pak, ini saya akan follow up lagi bagaimana kemudian kondisi warga Semarang saat ini.
terkait dengan covid sembilan belas
Apakah kemudian ada kenaikan jumlah kasus positif untuk PDP dan ODP?
Datanya seperti apa Pak saat ini?
Sampai hari ini trennya masih naik.
Jadi PDP di Kota Semarang ada 133.
Yang 100 warga Semarang, yang 33 warga dari luar Semarang yang menginap di rumah sakit di Semarang.
Untuk yang COVID atau yang positif ada.
24, di mana yang 13 adalah warga Semarang dan yang 11 adalah warga dari luar kota Semarang.
Ada yang meninggal dunia 6, satu warga dari luar Semarang dan yang 5 adalah warga Semarang.
Kemudian bagaimana upayanya, Pak, untuk menangani
Jumlah pasien yang terus meningkat ini.
Kalau saya lihat di sini ada informasinya.
Beberapa tempat ini akan diubah ya, ibaratnya menjadi rumah sakit isolasi ya Pak ya?
Untuk menangani mereka?
Sudah sampai hari ini pihak rumah sakit juga sudah semakin banyak.
Lini 1, lini 2, lini 3 yang menampung jumlah pasien.
Dan kami kemarin hari Minggu juga sudah meresmikan ada dua tempat tadinya diklat sudah dirubah menjadi ruang karantina.
Untuk 90 kamar dan rumah.
Aula rumah dinas juga sudah kita rubah menjadi 100 kamar isolasi.
Yang bisa dipergunakan oleh warga Semarang.
Apabila setelah pada saat di rapid test ternyata dia positif COVID-19.
Oke baik, terima kasih banyak Wali Kota Semarang.
Bapak Hendrar Prihadi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.